Dan sekarang gue mesti nemenin si cewek asongan di rumah sakit.
Kenapa kamu diam?
Sorry, Dad, tadi ada temen lewat.
Jadi aku harus sapa dulu.
Bisa jalan lagi, Pangeran.
Aku mau ketemu sama Putri.
Papa temenin aku ketemu sama Putri ya.
Di saat seperti ini.
Kamu masih pengen ketemu sama Putri.
Dia yang udah buat kamu menderita sampai kayak gini, Pangeran.
Masa kamu gak sadar itu?
Ini semua bukan salah Putri.
Kalau ada orang yang salah itu aku, Pa.
Karena aku yang udah ajak Putri narik arah lain.
Dan ini semua musibah.
Gak ada sangkut pautnya sama Putri.
Tapi tetap aja sayang.
Setiap kamu bareng sama dia.
Selalu kesialan yang datang sama kamu.
Karena perempuan itu.
Pembawa sial untuk kamu, Pangeran.
Gak kepingin.
Hal yang lebih buruk bisa terjadi sama kamu.
Kamu terus sama Putri.
Jangan jauhin aku dari Putri ya.
Karena cuma Putri penyemangat hidup aku, Pak.
Lah, kamu kan tahu Mel sekarang udah.
Kangen sama Myros. Telepon ah.
Iya, ditunggu ya.
Jo, Jo, kita ke rumah sakitnya semalam, Jo.
Pak Bos, Putri kenapa? Demam?
Terus janjian sama Non Mel makan siang gimana, Pak Bos?
Saya telepon aja Mel deh.
Lo masih marah ya gara-gara Naomi sama Tasya?
Ya, ini aku udah selesai kelas kok.
Bentar lagi aku OTW ke resto ya. Ah, Hani, Hani.
Honey, sorry, kita reschedule dulu lunchnya ya, nggak apa-apa ya?
Daddy baru dapat kabar kalau Putri demam tinggi.
Bukannya semalam Daddy bilang kalau misalnya Putri udah baik-baik aja ya?
tapi ya udah
I don't know why, kenapa, tapi tiba-tiba tadi Bu Nawang kabarin Daddy kalau Putri demam tinggi.
Putri udah dibawa ke rumah sakit.
Udah dibawa. Nih Daddy mau ke rumah sakit.
Kamu datang ya, temenin Putri ya.
Lengkap banget sih cerita gue hari ini.
Pagi-pagi harus lihat Naomi yang sok baik ke Tasya.
Dan sekarang gue mesti nemenin si cewek asongan di rumah sakit.
Kenapa kamu diam?
Sorry, Dad, tadi ada temen lewat, jadi aku harus sapa dulu.
Oh ya, Dad, nanti kasih tahu aku aja ya rumah sakitnya di mana.
Sebisa mungkin aku datang. Oke dah?
Mel, tadi temen yang lo sapa siapa?
Lo lagi gak banyak pikiran kan?
Because muka lo itu kayak berkerut gitu.
Vanya, please deh.
Gak usah dipikirin terus.
Mending kita cari makan.
Lo mau makan apa, Tak?
Gimana kalau kita keluar aja cari cemilan?
Jajanan di luar tuh belum tentu sehat.
Gue juga lapar.
Tapi gue mau makan makanan sehat yang cepet jadinya.
Gue kan harus jaga kesehatan tubuh.
Apalagi pas kejadian kemarin di puncak.
Gue tahu.
Ide bagus, Ta.
Yaudah kalau gitu lo yang masak ya.
Masalah masak memasak mah Atta jagonya.
Yaudah kalau gitu lo ikut gue buat bantuin masak.
Biar lo lihat tuh cara masaknya itu gimana.
masaknya di puncak
masak di puncak
Tadi kan Citra WhatsApp saya.
Nanyain soal Putri.
Tapi dia nggak mau sampai ketahuan sama Bu Nawang.
Saya WhatsApp Citra dulu deh.
Putri sekarang demam tinggi dan sudah dibawa ke rumah sakit Santosa.
Sekarang saya sama Bu Nawang lagi nunggu di depan IGD.
Kalau bukan atas anjuran dokter semalam.
Untuk membawa Putri ke sini kalau terjadi apa-apa dengan Putri.
Pasti saya udah memilih membawa Putri ke rumah sakit yang lain.
Jangan sampai saya ketemu dengan Pak Alex.
Di sini.
dari anjuran dekat
dari anjuran dekat
dari anjuran dekat
dari anjuran dekat
dari anjuran dekat
dari anjuran dekat
Aku.
Aku.
Di
dari anjuran dekat
dari anjuran dekat
Putri sekarang demam tinggi dan sudah dibawa ke rumah sakit Santosa.
Sekarang saya sama Bu Nawang lagi nunggu di depan IGD.
Gue pengen banget ketemu pangeran.
Gimana ya kondisinya sekarang?
Masa gak ada yang ngasih kabar ke gue sih?
Soal kondisi pangeran.
Saya baik-baik aja, Pak.
Makasih ya, Pak, udah datang.
Ibu di mana, Pak?
Your mom di depan sama rival saya.
Mereka lagi ngobrol-ngobrol sama dokter yang habis periksa kamu tadi.
Saya senang sekali kondisi kamu baik-baik aja, Putri.
Saya baik-baik aja kok, Pak.
Justru kayaknya yang gak baik-baik aja pangeran deh.
Saya pengen banget tahu kondisi dia, Pak.
Kamu omongin aja kamu butuh apa sekarang.
Saya mau ketemu sama pangeran.
What did you just say?
Saya nggak salah dengar nih.
Saya minta Pak Regar bantuin saya.
Supaya saya bisa ketemu sama pangeran.
Bu Nawang ada di depan.
Untuk mastiin kondisi dia sekarang gimana.
Saya bingung.
Ibu. Saya nggak tahu harus.
Aku